Cinta kasih yang begitu dalam dari seorang ibu.
Putri, kok kamu sedih?
Kenapa ibunya harus pergi, Bunda?
Sari, kamu udah tahu Putri itu cengeng.
Kamu ceritain yang sedih-sedih.
Ini gambarannya Debbie yang dia bikin tadi di sekolahnya. Lucu ya? Itu kita, Mas. Ini kamu yang
ini kamu yang lukis
Lucu banget ini.
Papa punya ide yang bagus.
Dan gambar ini, lukisan ini.
Kita akan pajang lukisan baby ini di ruang tamu.
Aduh, kamu tuh hebat sekali.
Nggak cukup, sini cium lagi.
Udah dong, Pa.
Ready untuk terbang?
tiga dua satu terbang
Papa.
terima kasih papa
Wah!
terima kasih papa
Mas, Mas kamu nggak apa-apa?
Mas? Astagfirullahaladzim. Mas, kamu gak
Hah?
terima kasih papa
Kamu nggak apa-apa? Hah? Mau saya
terima kasih papa
Mahmud, kamu ngapain? Kamu ngapain?
Ngapain lari-lari?
Malam begini.
terima kasih papa
terima kasih papa
Segini kamu harus pulang. Tadi.
Tadi saya sebenarnya.
terima kasih papa
terima kasih papa
Biasa, Tuan.
Tapi dompet saya.
terima kasih papa
Mobil, Tuan. Habisan.
Nyonya, Tuan.
Kebakaran! Kebakaran!

Sini.
dari dari saya sebenarnya
dari dari saya sebenarnya

Maybe.
Mana?
mencurigakan ada apa

Dini!

itu kan kalung dini
Papa. Bibi, sini.
Tunggu, tunggu.
Tunggu, Pak Maman.
oke kan ke mana
nah ke tuhan ke sana
Mahmud.
Minggir kalian, minggir.
Baby! Sini, tunggu!
Air mata ibu pun.
Berubah menjadi kristal.
Bukan kristal sembarangan.
Bidadari yang baik hati.
Yang akan mengabulkan.
Permintaan gadis kecil itu.
Cinta kasih yang begitu dalam.
Dari seorang
Kok kamu sedih?

Ibunya harus pergi, Bunda.

Kamu udah tahu Putri itu cengeng.
Kamu ceritain yang sedih-sedih.
Siapa bilang sih Putri cengeng?
Putri itu bukannya cengeng, Ibu.
Putri itu berhati lembut.
Mas, kamu udah pulang, Mas?
Aku harus pergi. Ayah, ayah mau ke mana? Udah deh, kalian nggak perlu tahu. Kalau
Ada yang cari aku, kalian bilang.
Kalian nggak tahu, ya? Apa itu, Mas?
sari aku harus pergi
Udah, gak usah banyak.
Aku pergi. Mahmud, Mahmud, kamu jangan pergi.
Aku pergi. Mahmud, Mahmud, Mas mau ke mana, Mas? Pak, tenang. Pak, tenang, Pak. Pak.
Di mana? Di mana istri saya? Tenang, Pak. Kita
Dalam perjalanan.
Ke rumah sakit, Pak. Bapak mau
Mengalami luka bakar. Di mana anak saya? Dini! Minggir! Minggir kamu! Dini!
Mahmud, Mahmud! Itu kan kalung istri saya. Mahmud! Baby bangun, Pak. Baby panas. Yang udah menyebabkan kebakaran itu.
Dia udah nyuri kalung aku, Mas.